Hari lahir Kepolisian Republik Indonesia dirayakan setiap tanggal 1 Juli dan hari ini adalah puncak perayaan Hari Bhayangkara ke-72.
Puncak perayaan Hari Bhayangkara ke-72 dirayakan di Istora Senayan dan dihadiri oleh Presiden Joko Widodo beserta Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Perayaan Hari Bhayangkara sengaja diundur hingga tanggal 11 Juli akibat sejumlah acara besar seperti pengamanan libur Hari Raya Lebaran dan pemilihan kepala daerah serentak bulan Juni lalu.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo dalam sambutannya meminta Polri terus mewaspadai berbagai macam kejahatan, termasuk dunia cyber, transnasional hingga terorisme.
Di era digital seperti saat ini, Polri harus mampu mengantisipasi perkembangan tindak kejahatan yang semakin beragam, yang memanfaatkan kemajuan teknologi informasi.
Polri juga harus.
Semakin siap menghadapi kejahatan yang bersifat transnasional, seperti ancaman kejahatan cyber, human trafficking, drug trafficking, sampai dengan arms smuggling.
Selain itu, Polri harus terus meningkatkan kewaspadaan dan kemampuan dalam menghadapi ancaman kejahatan terorisme.
Ya, dan untuk mengetahui
Informasi terbaru dari perayaan HUT ke-72 Bhayangkara sudah ada Arief Kurniawan di Istora Senayan, Jakarta.
Arif, apa pesan yang telah disampaikan oleh Presiden dalam perayaan Hari Bhayangkara kali ini?
Ya, selamat pagi menjelang siang.
Dea dan juga Anita.
Tadi baru saja selesai dilaksanakan perayaan Bhayangkara ke-72 di Istora Senayan.
Dan tadi upacara dan juga syukuran perayaan Hari Bhayangkara 72 ini dipimpin langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Dan juga dihadiri oleh Wakil Presiden Yusuf Kala.
Dan tadi bertindak sebagai komandan upacara adalah Komjen Polisi Unggu Cahyono, adalah Kalemdikpol dari Polri.
Dan tadi ada total 6.472 peserta upacara yang merupakan tim gabungan dari Mabes Polri, Mabes TNI, Polda Metro Jaya dan juga Gugus Pramuka.
Dan tadi dalam kata-kata sambutannya, Presiden Jokowi mengucapkan terima kasih dan juga penghargaan setinggi-tingginya kepada anggota Polri.
Yang bertugas di daerah perbatasan di pulau terpencil.
Di pedalaman dan juga bertugas di luar negeri.
Dan juga anggota Polri yang bertugas terutama dalam menjaga lalu lintas arus mudik.
Dan Presiden juga mengapresiasi tugas Polri yang sudah sukses dan berhasil menjaga pilkada dengan aman secara serentak di 171 wilayah.
Menurut Jokowi, ini adalah wujud pengabdian terbaik kepada bangsa dan negara, melaksanakan tugas mulia dan membanggakan.
Dan tadi juga Jokowi menyampaikan pengumuman penting dan ini menjadi kebanggaan bagi Indonesia.
Dari hasil survei lembaga di luar negeri.
Atas kinerja Polri, Indonesia berhasil masuk dalam 10 besar negara teraman di dunia.
Dan Jokowi mengingatkan agar pencapaian ini tidak membuat Polri berpuas diri.
Karena ke depan tantangan kepolisian akan semakin kompleks.
Di antaranya di era digital ini, Polri harus mengantisipasi kejahatan yang semakin berkembang.
Mulai dari kejahatan cyber, human trafficking, drugs, smuggling atau penyelundupan, dan juga terorisme.
Menurut Jokowi, semua negara maju juga mengalami ancaman yang sama.
dan juga tadi presiden jokowi
Jokowi memberikan pernyataan bahwa bangsa Indonesia tidak akan melupakan para pelaku bom bunuh diri yang dinilai biadab.
Sehingga Jokowi meminta kepada anggota Polri untuk tidak lengah dan selalu sigap dalam menghadapi ancaman terorisme.
Dan Jokowi juga meminta agar Polri cepat melakukan pemetaan dini potensi ancaman dan juga ketertiban dan bisa melakukan pencegahan.
Dan Jokowi juga tadi mengingatkan ada tugas besar kepada kepolisian ke depannya.
Agenda-agenda besar di antaranya adalah Pileg dan juga
pilih pres pada tahun dua ribu sembilan belas
Dan yang terdekat adalah Natal dan Tahun Baru.
Lalu ada juga agenda internasional Asian Games.
Dan berikutnya adalah pertemuan tahunan IMF dan juga Bank Dunia.
Dan menurut Jokowi, semua agenda besar tersebut Polri harus mampu memetakan potensi kerawanan yang harus dicegah.
Dan instruksi Jokowi kepada Polri adalah Polri harus bisa meningkatkan kinerja dan meningkatkan soliditas di internal dan eksternal.
Memperbaiki kelemahan penegakan hukum.
Buang budaya koruptif.
Dan kedepankan langkah pencegahan masalah sosial.
Serta terus meningkatkan solidaritas kepada TNI.
Itu dia tadi instruksi Presiden Jokowi kepada Polri.
Dan tadi juga Kapolri dari Jenderal Polisi Tito Karnavian juga mengucapkan terima kasih kepada Jokowi.
Dan akan mulai berlaku pada bulan Juli ini.
Demikian Anita dan juga Dea.
Baik, terima kasih Arief Kurniawan melaporkan langsung tadi dari Istora Senayan.